Seminar untuk memperkuat kekuatan pertahanan udara Indonesia digelar Sesko AU di Lembang, Jawa Barat.
Dalam seminar tersebut diungkapkan perlunya mengembangkan air power atau kekuatan pertahanan Indonesia melalui Angkatan Udara.
Pengembangan air power ini selain dengan cara menjaga wilayah kedaulatan Indonesia dari ancaman,
Cara lainnya adalah dengan kerjasama regional di kawasan ASEAN khususnya.
Dengan diplomasi dan kegiatan-kegiatan kemanusiaan.
Bagaimana kita bertransformasi ya di dalam konteks pembangunan pertahanan khususnya di bidang air power ini.
Dengan melakukan perubahan di dua aspek. Yang pertama adalah perubahan di bidang organisasi.
Yang kedua di bidang teknologi, dalam rangka meningkatkan kesiapan operasional pertahanan kita, khususnya TNI Angkatan Udara.
Selain itu, Guru Besar.
Hukum Universitas Padjadjaran Atip Latipul Hayat menyatakan bahwa agar memiliki air power yang disegani,
Indonesia harus dapat memanfaatkan secara optimal ruang udara yang dimilikinya.
Apalagi ruang udara Indonesia merupakan yang terluas di kawasan ASEAN.
Pertama adalah menata ulang regulasi yang terkait dengan pemanfaatan ruang udara.
Yang kedua, harus ada satu institusi atau badan nasional yang mengkoordinasikan.
Mengintegrasikan kebijakan di ruang udara.
Seminar ini digelar untuk memperingati Hari Ulang Tahun Angkatan Udara yang ke-75 pada 9 April mendatang.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Lembang, Jawa Barat.